Jumlah korban tewas pada peristiwa kecelakaan bus yang masuk ke dalam kolong jembatan tol di Tangerang Merak pada Senin siang menjadi 3 orang.
Dan dua korban tewas ini diketahui penumpang yang naik dari arah Jakarta menuju Merak. Keduanya tewas setelah sempat dilarikan ke rumah sakit.
Satu orang yang tewas adalah sopir yang meninggal di lokasi kejadian.
Penumpang terluka, sebagian mengalami luka berat dan belum sadarkan diri.
Mereka menjalani perawatan di Rumah Sakit KS Cilegon, Banten.
Polisi yang melakukan olah TKP mengungkap bukti laju kendaraan bus sangat cepat di atas 120 km per jam.
Diduga sesaat bus hilang kendali dan sopir sulit mengendalikan busnya hingga bus keluar jalur dan terhempas masuk ke dalam kolong jembatan tol.
Dan sebelumnya petugas tol serta pihak kepolisian yang berada di lokasi sempat kesulitan mengevakuasi jasad korban dan penumpang lainnya.
Curamnya medan di lokasi membuat proses evakuasi terhambat.
Jadi hasil sementara ya, saya juga tidak bisa langsung menyimpulkan hasil sementara.
Bahwa sudah didapatkan di TKP bekas rem itu sepanjang pertama 56 meter, kemudian 13 meter, yang terakhir bekasnya 23 meter.
Ini kalau dihitung-hitungan itu sekitar kecepatannya diperkirakan 100.